Siapa di antara kalian?
Yang memiliki tanda lahir.
Di lengan sebelah kanan.
Aku tegaskan sekali lagi.
Tanda bulan sabit di lengan sebelah kanan.

assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Astagfirullahaladzim.
Aku harus mengakhiri pertarungan ini.
Ger. Karena hanya dia, Ger.
Yang bisa melepaskan.
Hari Sukra tinggal sehari lagi.
Ke mana aku harus mencari putri dari Kucuk Hitam?
Apa yang terjadi padamu?
Aku diserang oleh Yudhakara, Ayahanda.
Aku terkena luka dalam.
Ayahanda akan mengobati.
Terima kasih, Ayahanda.
Jadi kuncung hitam.
Telah menyerang Pajajaran.
Benar, Gusti Prabu.
Hamba juga sempat mendengar.
Bahwa tujuan Kuncung Hitam.
Ke istana Pajajaran.
Untuk mencari seorang perempuan.
Apakah ada hubungan dengan anak kucung hitam?
Yang sedang aku cari.
Aku harus kembali ke istana Pajajaran.
Untuk menolong anak-anakku.
Aku telah berjanji.
Kepada Resi Kuncung Putih.
Untuk meninggalkan kehidupan duniawi.
Kisanak, terima kasih Kisanak sudah menolong ibundaku.
Jangan kau bawa pergi ibundaku.
Menghentikan kejahatan dan angkara murka.
Itu bagian dari tanggung jawab Ger Prabu.
Karena bukan hanya urusan duniawi di dieu.
Tanggung jawab pada tahta dan keluarga lebih dari itu.
Sudah aku putuskan.
Aku akan kembali ke istana Pajajaran.
Untuk menyingkirkan kucing hitam.
Putraku Surawisesa.
Apa kau tidak keberatan?
Jika ayahanda kembali ke istana.
Tentu saja aku keberatan.
Tapi akan lebih rugi lagi jika ayah anda tidak kembali.
Bisa-bisa aku menjadi raja.
Tapi tidak memiliki kerajaan.
Tentu saja tidak, Ayahanda.
Ini semua demi kebaikan Pajajaran.
Maafkan aku telah mengusirmu dari istana.
Tidak apa-apa, putraku.
Ayahanda sudah lama memaafkan.
kalau begitu sekarang juga
saya akan mengambil alihnya
Tunggu dulu, Gusti Prabu.
Sebaiknya kita atur strategi dengan sebaik-baiknya.
Karena kuncung hitam sekarang sudah kuat.
Bahkan Kucung Putih sudah dikuasai olehnya.
Benaran dikatakan Senurjati.
Musuh kita bukan orang sembarangan.
sebaiknya mari bangun words